Yuk, ayo pulang.
Kopernya biar nanti aja dibantuin sama Kang Akum.
Tidak usah, saya bawa sendiri aja.
Mana mau dia dibantuin. Masih takut oleh-olehnya diminta.
Punten ya Pak, punten.
Barang mahal nih, maaf ya, harus hati-hati.
Taruh ini sebentar.
Jadi, 3 koper.
Saya aja, Kang, yang beliinnya biar Kang Akum temenin Ceu Esy.
Nggak apa-apa begitu?
Ada kresek?
Ayah, kresek yang besar apa yang kecil?
Yang kecil buat bungkusin kurma oleh-oleh dari Cesi, isinya Kang Akum.
Enak ya kerja di luar.
Ini Pak Ustadz.
Air yang saya rindukan akhirnya datang juga.
Ini buat Kang Idoi dari Atem.
Makasih ya, Esi.
Katanya boneka Barbie buat Jennifer.
Ya iyalah buat Jennifer.
Masa boneka Barbie buat Kang Idoi?
Kalau buat Cuyoyo ada di koper saya.
Wah, spesial ya sih.
Ini buat Kang Aceng sama Edward.
Padahal teh, saya udah bilang nggak usah bawa apa-apa.
Oleh-oleh itu syarat, Kang Aceng.
Udah kayak tradisi.
Ya wajar aja kalau orang pulang itu titip oleh-oleh buat anak atau suami.
Iya, kalau buat yang lain, coklat aja ya.
Alhamdulillah tadi sempat transit di Bangkok 2 jam.
Alhamdulillah dapat coklat.
Saya pamit duluan aja ya.
Kang Aceng sebentar, ini lagi dibungkusin kurmanya.
Nggak usah, udah gampang.
Nanti juga sering main ke sini kok.
Saya juga sekalian.
Kasian Jennifer itu di rumah gak ada yang nemenin sendirian.
Ini pada mau pulang.
Gak usah, lagi sibuk di belakang, biarin aja.
Bawa apaan tuh?
Baju koko gitu mah di pasar juga banyak.
Itu sendal siapa, Ceng?
Ini nih sendal kamu yang ini nih. Nih.
Iya lupa, lupa doi.
Punya orang main bawa bawa aja kamu.
Kopernya biar nanti aja dibantuin sama Kang Akum.
Saya bawa sendiri aja.
Mana mau dia dibantuin.
Masih takut oleh-olehnya.
Punten ya, Pak.
Maaf ya, punten ya.
Belum pada dapat oleh-oleh?
Ulang dulu ya.
Kurma yang sulit dicari.
Katanya tidak boleh bawa banyak-banyak.
Pak Ustadz mau lagi?
Ini boleh dibawa? Waduh. Waduh.
Waduh, jadi saya jadi.
Bener.
Penting. Jalannya jangan mepet-mepet.
Naik pesawat. Saya bantuin.
Gak terasa apa-apa.
Kayak di rumah aja.
Paling kerasa kalau lagi belok, Kom.
Ya miring, namanya juga belok pakai nanya.
Neng teh pengen naik pesawat.
Terima kasih.
Emangnya di sana teh enak banget ya, Cek?
Enak banget tuh.
disana sehari kerjanya sembilan puluh delapan jam
8 jam.
Ece bilang juga apa?
Gak enak, Ceci teh lagi capek.
Ceci masih capek.
Saya permisi pulang dulu.
Ini deh, sebentar.
Gak usah, udah dapet.
Si Kokom tuh pengen banget berangkat.

padahal enak ya bisa ngebantu suami
Pasti sekarang mereka sedang bercanda.
Esi rebahan sebentar ya.